Anak-anak dan 3 orang dewasa hingga Rabu masih menjalani perawatan di RS Hermina, Kabupaten Serang, Banten.
Wakil Direktur Rumah Sakit Hermina mengatakan 4 korban anak-anak dilakukan tindakan operasi karena mengalami luka berat.
Dari 23 orang yang diterima pihak rumah sakit pada Selasa kemarin, 9 orang masih menjalani perawatan, sementara sisanya sudah diperbolehkan pulang.
Sisanya sudah kita tangani di IGD, sudah diperbolehkan pulang.
Dari 9 orang yang kita rawat, itu ada 3 orang yang harus kita rawat di ruang intensif dan 6 orang dirawat di ruangan biasa.